Jangan percaya sama Malena. Jangan kamu lebih percaya.
Sama dia daripada mama kamu sendiri. Dengerin mama dulu. Iya, memang. Memang.
Mama pernah mencintai ayahnya Amira. Tapi itu dulu. Itu masa lalu buat Mama. Walaupun
Perasaan Mama nggak bisa sedalam itu ke papa kamu. Tapi tetap, Zahira, kamu itu adalah buah cinta Mama.
Sama Papa. Dan maaf Tante, di sapu tangan itu ada coretan. Itu coretan itu ayah yang nulis waktu ayah masih hidup, Tante. Sebenarnya niat saya pengen ngapus tulisan itu dulu sebelum
Ke Tante. Tapi maaf, saya belum bisa, Tan. Mas Ihsan. Mama sama Amira. Wah, ini ada acara apaan ya? Kok pakai acara peluk-peluk segala? Mama. Zahira. Kamu udah pulang, Zahira? Kelihatannya kamu akrab.
Sama perempuan gembel ini. Cara berpelukannya seperti berpelukan dengan anak sendiri. Kak Lena, kok ngomongnya kayak gitu sih? Hei, Aini. Semua orang kalau ngelihat pasti pendapatnya.
Sama. Kamu nggak kenal sama perempuan gembel ini kok bisa akrab banget? Kak Lena, jangan panggil.
Amira kayak gitu, Kak. Wow, sekarang malah dibelain. Luar biasa kamu, Aini. Hei Zaira, kok kamu diam aja? Kamu pasti punya pikiran.
Yang sama, ya kan? Pasti kamu berpikir, kenapa mama kamu seperti itu ya? Aku gak keberatan. Karena aku tahu Amira itu orang yang
Baik. Ya mungkin aja Mama simpati dengan keadaan Amira sekarang. Halah, lain di mulut, lain di hati. Gue
Usah munafiklah kamu, Zahira. Oh, pasti. Pasti kamu belum cerita ya, Aini, kepada Zahira bahwa kamu punya
Hubungan masa lalu dengan bapaknya anak gelandangan ini. Iya kan? Apa? Maksudnya apa, Ma? Mereka ini berdua adalah sepasang sejoli yang sangat mungkin.
Cintai. Apa? Kak Lina, cukup, Kak. Kenapa? Takut ya image-nya jadi jelek di depan anak.
Kamu. Eh Zaira, kamu kan selalu menganggap kalau mama kamu ini adalah
Mama Malena, jangan pernah manggil Mama perempuan murahan.
Bukan perempuan murahan.
Kalau bukan perempuan murahan, jadi perempuan apa ya?
Masa mau menikah dengan papa kamu?
Tapi perasaan mama kamu tetap kepada laki-laki lain.
Dan laki-laki itu adalah ayah dari perempuan gelandangan ini.
Aini, Aini, aku sih nggak heran kalau kamu tuh cepet banget akrab sama perempuan ini.
Soalnya apa? Kamu itu sangat mencintai bapaknya dia, ya kan?
Apa jangan-jangan kamu itu lebih sayang kepada perempuan ini daripada kepada Zaira?
Eh Zaira, kamu tahu nggak?
Mama kamu ini menikah dengan papa itu karena apa?
Karena uang, karena harta.
Cukup, Kak, cukup.
Semua itu nggak benar.
Jadi saat kamu dilahirkan,
Kamu tuh dilahirkan dengan sangat terpaksa dan tersiksa.
Enggak, Za. Enggak, jangan percaya, Za.
Apa itu benar, Ma?
Semua itu nggak benar, Zahira.
Mama ngelahirin aku karena terpaksa dan Mama sekarang menyesal, iya, Ma?
Enggak, Zahira jangan percaya.
Udah ngaku aja lah.
Zahira, tunggu, Nak. Jangan begini.
Dengerin Mama dulu, Nak.
Aku nggak pernah tahu, Ma.
Kalau Mama pernah mencintai orang lain.
Dan Mama gak pernah mencintai Papa.
Dan aku ini.
Aku ini adalah anak yang Mama gak pernah inginkan.
Kan?
Ya kan?
Ma.
masya allah zaira
Ya Allah.
Zaira.
Kamu jangan percaya sama Malena.
Jangan kamu lebih percaya sama dia daripada mama kamu sendiri.
Dengerin Mama dulu.
Memang Mama pernah mencintai ayahnya Amira.
Tapi itu dulu.
Itu masa lalu buat Mama.
Walaupun perasaan Mama nggak bisa sedalam itu ke papa kamu.
Tapi tetap, Zaira.
Kamu itu adalah buah cinta mama sama papa.